Laporan baru mengungkapkan bahwa banyak sekolah kesulitan untuk mengisi peran penuh waktu dan peran kasual.
Ya, karena lebih cepat di hutan daripada di area kampung.
Serta ribuan penggemar yang disebut.
Terjun ke dunia politik di usia muda dan berhasil menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Jangan lupa selalu untuk.
Dan jangan sampai terbawa gengsi ataupun tren.
Oke, saya mau ke Bang Charles ya.